Aku bisa jelasin semuanya, Ma.
Kami berdua gak bisa ketemu sama kamu sekarang.
Papa akan jelasin semuanya sama kamu di rumah nanti.
Apa mereka ke tempat Dina ya?
Gak mungkin mereka begitu.
Kalau Meka mau nginep di rumah temennya pasti dia izin sama ibu.
Tapi ini enggak.
Firasat ibu gak enak banget.
Ini ada apa ya?
Kok masih di sini, Mas?
Pak, maaf saya mau tanya.
Tadi apa benar Meka sudah pulang?
Saya kurang tahu tuh, Mas.

Soalnya tadi saya nutup futsal tuh buru-buru.
Terus saya juga mau cukur rambut.
Tapi setahu saya.
Meka nggak ada sih, Mas.
Dia juga nggak izin lagi sama saya.
Tapi nggak apa-apa kalau mau dicek, yuk kita cek lagi.
Iya Pak, mari Pak. Yuk.
Saya isi tokennya dulu.
Tolong cepat ya, Pak.
Kalau Meka memang sudah pulang.
Pulang ke mana ya?
Ibu jadi khawatir ada apa-apa sama Meka.
Ya udah sekarang ibu tenang dulu.
Kita cari makan di dalam.
Kalau nggak ada,
Baru kita cari di luar ya.
Pak, sekarang kita buka pintunya, Pak ya.
Takutnya mereka di dalam.
Tapi yaudah ya, yuk, yuk, yuk.
Di sini. Berarti Mika ada di
Sini, Bu. Iya, pasti ini. Pak, ayo.
Kita cari mereka, Pak. Yuk, yuk, yuk, ke sana yuk.
Ayo, Mah. Kita masuk ke dalam.
Diana pasti udah nungguin kita di dalam.
Aku belum bisa terima Mas kembali.
Sampai saat Mas betul-betul bisa membuktikan bahwa Mas itu nggak selingkuh.
Ma, dengerin aku dulu, Ma.
Ya, aku coba telepon papa deh.
Aku bisa jelasin semuanya, Ma.
Maaf ya, kami berdua nggak bisa ketemu sama kamu sekarang.
Papa akan jelasin semuanya sama kamu di rumah nanti.
Papa harap kamu ngerti.
Mama sama papa gak jadi datang ke sini.
Kenapa Papa sama
Mama gak mau datang. Padahal.
Aku malam ini bisa mendamaikan.
Eh, dengerin tante ya, kamu tuh gak boleh nangis.
Kamu gak usah sedih.
Niat kamu tuh udah baik loh.
Cuman tante yakin.
Waktunya aja yang belum pas.
Kamu gak boleh nangis ya.
Udah, jangan sedih.
Kalau aja anakku masih hidup.
Mungkin anakku sudah seumuran sama Dina.
Cari di ruangan lain lagi, Pak.
Coba di situ, Pak. Itu apa, Pak?
Ya Allah, Meka, kenapa bisa jadi kayak gini sih Meka, ya Allah.
Kenapa bisa ada di sini sih? Hah?
Bu, ini sebaiknya kita bawa ke rumah sakit, Bu.
Gak usah, gak usah.
Bawa pulang aja biar ibu yang rawat.
Yaudah, angkut, angkut, angkut.
Naik mobil saya aja cepet.
Sekarang kamu udah tenangan kan?
Ya udah.
Sekali lagi makasih banyak karena Tante Farah udah mau dengerin curhatannya Dina sama.
Sama udah mau nemenin Dina.
Jangan sedih lagi.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh